Informasi selanjutnya, Persija Jakarta menyampaikan permintaan maaf atas beredarnya video berisi oknum tim.
Yang diduga melecehkan kelompok supporter Persib Bandung atau Viking.
Dipimpin Ismet Sofian dan Bambang Pamungkas, Persija Jakarta merilis video permintaan maaf di akun Instagram resmi mereka.
Saya Ismail Sofyan sebagai kapten tim.
Saya Bambang Pamungkas mewakili seluruh keluarga besar Persija.
Mohon maaf karena telah menyinggung hati, perasaan dari supporter dan seluruh keluarga besar Persib Bandung.
Apa yang terjadi dalam video bukanlah sebuah kesengajaan.
Demikian tidak juga dapat dikatakan benar.
Oleh karena itu, dengan hati yang tulus, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Semoga kejadian ini bisa menjadikan pelajaran bagi kita semua.

Indonesia.
Sementara itu, demi menuntaskan permasalahan.
Dengan segera.
Persib Club meminta pemain Persija Jakarta yang menghina supporter untuk segera meminta maaf.
Dilansir detik.com, sejumlah pengurus Viking Persib Club mendatangi kantor Polrestabes Bandung.
Untuk berkonsultasi menyelesaikan kasus penghinaan yang dilakukan oknum pemain Persija.
Viking Persib Club berharap pihak kepolisian bisa membantu menyelesaikan kasus penghinaan ini.
Mereka juga memberi tenggat waktu hingga Senin pekan depan.
Adanya upaya permintaan maaf dari oknum pemain tersebut.
Jika tetap diabaikan, Viking Persib Club akan menempuh jalur hukum.
Untuk menyelesaikan permasalahan ini.